Kita awali berita dari Madura.
Berusaha menghindari mobil pickup yang mendadak menyeberang jalan, sebuah truk kontainer LPG terguling dan menutup jalur utama.
Meski tidak ada korban jiwa, arus lalu lintas sempat macet total hingga berjam-jam.
Sebuah truk kontainer LPG milik Pertamina terguling dan melintang di tengah jalan raya Lobang Dayah, Kecamatan Blega, Bangkalan.
Kejadian laka tunggal ini berawal saat truk yang masih penuh berisi LPG tersebut melaju dari Surabaya hendak menuju Pamekasan.
Tiba di lokasi kejadian, sopir truk dikejutkan dengan sebuah mobil pick-up yang tiba-tiba menyeberang jalan.
Seketika sopir truk langsung banting setir ke kanan.
Namun saat itu di kanan truk ada satu minibus sedang melaju hingga sang sopir pun kembali banting setir ke kiri.
Tak bisa mengendalikan mobil, truk tersebut akhirnya terguling dan melintang di tengah jalan.
Akibatnya sang sopir truk mengalami.
Patah tulang tangan dan langsung dilarikan ke rumah sakit setempat.
Evakuasi sampai sekarang kita masih menunggu kren yang dari Surabaya.
Sampai sekarang masih diupayakan oleh pihak Pertamina.
Meski tak menimbulkan korban jiwa, kejadian ini membuat kendaraan dari Pamekasan menuju ke Surabaya maupun arah sebaliknya macet hingga berjam-jam.
Menghindari kemacetan lebih parah, petugas pun mengalihkan semua kendaraan ke jalur alternatif.
Kamaludin Harun, Bangkalan.